Besok, Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka akan ditetapkan menjadi presiden dan wakil presiden terpilih.
Penetapan dilakukan Komisi Pemilihan Umum setelah Mahkamah Konstitusi memutus sengketa Pilpres 2024.

Oleh karena itu besok pagi pukul 10 tanggal 24 April tahun 2024.
Untuk mengetahui kondisi terkini jelang penetapan pemenang Pilpres 2024 oleh KPU besok,
Sudah bergabung bersama kami jurnalis Kompas TV, Niputu Trisnanda di gedung KPU.
Selamat petang, Putu. Bagaimana persiapan di KPU jelang penetapan pemenang Pilpres 2024 esok?
Saat ini memang KPU nampaknya tidak ada persiapan yang signifikan.
Karena memang mengingat prosesnya, prosedurnya sudah dilewati sebegitu panjang.
Dari mulai pembahasan kemarin, penghitungan di tingkat nasional.
Kemudian juga sudah ada penyelesaian sengketa di tingkat pilpres.
Ini sudah diputuskan oleh Mahkamah Konstitusi.
Dan sekarang tinggal bagaimana kemudian KPU menjalankan mandat dari Mahkamah Konstitusi.
Yang menyatakan bahwa surat keputusan KPU 360 tahun 2025.
Tentang penetapan hasil pemilu secara nasional ini sudah dianggap benar.
Dan bisa berlaku secara sah.
Artinya kalau mengutip bagaimana pernyataan dari komisioner KPU.
Ajus Melas, ini memang rencananya besok pada pukul 10.00 waktu Indonesia bagian Barat.
KPU akan menggelar rapat pleno terlebih dahulu terkait dengan putusan yang paling final.
Setelah itu nanti rapat yang dilakukan secara terbuka.
Ini juga akan.
Dihadiri oleh sejumlah pihak yang relevan kalau kata Ajus Melas.
Bagaimana kemudian selain dihadiri oleh pemenang.
Yakni Prabowo Subianto dan juga Gibran Rakabuming Raka.
Tetapi juga nanti akan dihadiri oleh lembaga negara.
Kemudian juga ada pimpinan lembaga negara.
Ada bagian juga dari pemerintah.
Dan tentu saja ada partai politik yang bisa diwakili oleh ketua umum.
Ataupun juga sekjen partai.
Nah, tadi kalau mengutip bagaimana pernyataan Agius Melas, memang sampai
Ini belum ada rundown resmi bagaimana nanti sistematikanya akan berlangsung.
Tetapi nanti kurang lebih prosesinya adalah akan ada pembukaan terlebih dahulu.
Kemudian nanti ada rapat pleno penetapan.
Nanti juga akan ada pemberian begitu ya secara seremonial kepada Prabowo Gibran.
Sebagai presiden dan wakil presiden terpilih 2024.
Kalau mengutip pernyataan dari pihak Prabowo Gibran sendiri.
Daniel Anzar ini menyatakan bahwa memang Prabowo ini sudah dikonfirmasi akan hadir.
Begitu juga dengan wakilnya Gibran akan hadir dan akan menyatakan pernyataannya.
Terkait dengan penetapannya dari KPU dan juga statement resmi terkait dengan penetapan.
Atau keputusan dari Mahkamah Konstitusi yang diputus di ketuk palu pada tanggal 22 April kemarin.
Tadi juga disampaikan bahwa memang kontestan lain, kubu lain ini juga diundang begitu.
Tapi kalau tadi saya mencoba mengkonfirmasi secara langsung, baik itu kepada Ganjar Pranowo.
Ini menyebut belum menerima undangannya dan masih berada di Jogja.
Sementara untuk Mahfud MD juga menyatakan hal yang sama, ini belum menerima undangan.
Dan dari kubu 01 yakni Anies dan juga Muhaimin juga belum mengonfirmasi kehadirannya.
Kita nantikan apakah semua kontestan dan juga seluruh partai politik yang berkontestasi pada Pilpres 2024 ini akan hadir.
Kita nantikan besok jam 10 waktu Indonesia bagian Barat. Ibrahim.
Terima kasih Niputu Trisnanda untuk laporan Anda langsung dari gedung KPU di Jakarta.